Pimpinan DPR menggelar pertemuan dengan perwakilan GNPF MUI dan ulama.
Membahas persiapan aksi bela Palestina.
Perwakilan GNPF MUI mengundang pimpinan dan anggota dewan.
Untuk hadir dalam aksi tersebut.
Rencananya aksi bela Palestina akan digelar hari Minggu.
Acara ini diharapkan dapat menyatukan umat dan bangsa Indonesia. Tapi pagi ini tadi ada pernyataan dari Bernie Sanders.
Aksi ini mengambil tema Indonesia Bersatu Bela Palestina.
Selain mengundang umat Islam, GNPF MUI juga mengundang majelis agama lain.
Untuk berpartisipasi dalam aksi ini.
Pasalnya, masalah Palestina menjadi perhatian seluruh umat beragama.
Kami kedatangan para ulama, para kiai dari GNPF dan juga dari MUI.
Yang telah menyampaikan adanya rencana untuk kegiatan Indonesia Bersatu Bela Palestina.
Atau aksi Bela Palestina pada tanggal 17 Desember.
Resminya, tapi dimulai sejak sholat subuh.
Kegiatan ini sebagai satu komitmen bentuk dukungan rakyat Indonesia.
Tidak hanya umat Islam ya, tapi seluruh rakyat Indonesia terhadap kemerdekaan Palestina.
Dan juga satu bentuk penolakan terhadap apa yang diungkapkan oleh Donald Trump.
Yaitu secara sepihak mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel.